Rusak ringan ada stimulannya, rusak sedang ada stimulannya, rusak berat bisa dibangunkan, bisa juga stimulan.
Nah, makanya saya tunggu perintah dari BNPB. Jadi tadi saya sudah bilang Pak Gubernur.
Untuk prasarana jalan dan jembatan yang kita lihat tadi.
Saya kira memang ini kondisi geografi kita di Sumatera Barat ini kan tebing, jalan langsung sungai.
Jadi run off-nya pasti cepat.
Saya curiga juga, sebetulnya hutan di Sumbar ini kan lebih baik daripada tempat lain.
Kalau sebetulnya kalau sebelum ada banjir, airnya juga bening.
Saya lihat di bendung bendung.
Sawah lawe yang nanti akan kita lihat juga airnya waktu itu bening.
Pasti catchmentnya masih baik.
Ini kalau ada galodo ini kan kayak galodo, banjir bandang, ada dua kemungkinan.
Memang mungkin ada illegal logging di atas atau karena curah hujan yang ekstrim.
Ahmad Ibrahim. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,
Media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.